Terkait dengan persiapan persiapan menuju implementasi dari skema baru seleksi masuk PTN ini.
Menutupi kekurangan yang kemarin.
Kalau kita ngelihat Joseph di babak kemarin.